Wali Kota Solo dan sejumlah pejabat di jajaran Pemkot Solo melakukan swab test Sabtu pagi.
Hal ini dilakukan menyusul hasil swab tes Wakil Wali Kota Solo yang dinyatakan positif virus corona.
Sabtu pagi, Wali Kota Solo FX Hadi Rudyatmo beserta istri serta pejabat di jajaran Pemkot Solo menjalani swab test di Balai Kota Solo.
Selain wali kota, tampak Sekda Pemkot Solo yang juga ketua pelaksana gugus tugas percepatan penanganan COVID-19, Ahyani.
Dan Kepala DKK Siti Wahyuningsih yang turut melakukan swab test.
Selain para pejabat di lingkup Pemkot Solo serta anggota DPRD Kota Solo.
Sejumlah wartawan yang biasa melakukan peliputan di Balai Kota hari ini juga menjalani swab test yang dilakukan di Rumah Sakit Bung Karno, Solo.
Dilakukan yang kontak langsung dengan Pak Wakil.
Ini merupakan salah
Satu tindakan yang cepat yang dilakukan oleh Dinas Kesehatan.
Karena habis Pak Wakil positif langsung keluarga yang di sana sebagian kemarin sudah nggih, sudah dilakukan.
Dan di teman-teman staf juga sudah.
Nah, sehingga hari ini saya, istri saya, Pak Sekda, Bu Ning, Kepala Dinas, dan nanti keluarga yang ada di sana, pembantu, satpam, driver yang ada di sana nanti akan dilakukan swab juga.